Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Sudah 3 miliar rupiah dana bantuan tunai yang disalurkan pemerintah Provinsi Kepulauan Riau.
Kepada warga yang terkonfirmasi positif COVID-19 hingga meninggal dunia.
Bantuan ini diberikan untuk membantu warga akibat terkena dampak di masa PPKM.
Bantuan ke para UMKM, Gubernur dan Wakil Gubernur Kepri juga memberikan bantuan tunai kepada keluarga yang terkena COVID-19 di masa pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM pada Jumat 20.
Bantuan ini diberikan untuk membantu warga akibat terkena dampak setelah pemerintah menetapkan masa PPKM level 4.
Sudah 3 miliar rupiah dana bantuan tunai yang disalurkan pemerintah Provinsi Kepulauan Riau.
Kepada warga yang terkonfirmasi positif COVID-19 hingga meninggal dunia.
Data sementara dari Dinas Sosial Provinsi Kepri,
Ada 1.294 pasien terkonfirmasi positif COVID-19 yang telah menerima bantuan COVID-19.
Satu keluarga menerima bantuan sebesar 1 juta rupiah.
Sementara untuk pasien terkonfirmasi positif COVID-19,
Yang meninggal dunia, ada 627 orang ahli waris yang telah menerima bantuan sebesar 3 juta rupiah.
Keluarga yang menerima bantuan COVID-19 dari pemerintah Provinsi Kepulauan Riau.
Merasa bersyukur karena bantuan tersebut sangat bermanfaat bagi mereka.
Gubernur Kepri Ansar Ahmad menyebut.
Tidak hanya memberikan bantuan ke warga yang terkena dampak COVID-19.
Pemerintah Provinsi Kopri berupaya melakukan pemulihan ekonomi.
Seperti pengembangan investasi di Kepri.
Memperbesar angka ekspor.
Dan mendorong belanja percepatan ekonomi.
Kemampuan kita mana nanti yang lebih prioritas.
Karena kan tiga skema besar kita.
Selain penanganan COVID,
Dan percepatan pemulihan ekonomi.
Percepatan pemulihan ekonomi tentu unsurnya banyak.
Pengembangan infrastruktur, investasi.
Pengembangan investasi sendiri di Kepri.
Memperbesar angka ekspor kita.
Kemudian mendorong belanja pemerintah.
Supaya lebih berorientasi dalam rangka percepatan pemulihan ekonomi.
Kemudian juga memberikan perhatian-perhatian secara khusus.
Kepada para pelaku-pelaku usaha mikro, kecil, dan menengah di Kepri.
Bantuan tunai masih akan disalurkan pemerintah Provinsi Kepri.
Karena masih ada 206 orang terkonfirmasi positif.
Dan 22 orang meninggal dunia dalam proses.
Aturan.